Mulai 24 sampai 27 Juni, Mahkamah Konstitusi melakukan rapat permusyawaratan hakim atau RPH.
9 hakim MK sedang menyusun pendapat hukum sebelum memasuki masa pembacaan putusan pada 28 Juni mendatang.
Hal ini disampaikan juru bicara MK Fajar Laksono Senin siang.
Menurutnya, dalam RPH, 9 hakim MK akan menyampaikan pendapat tentang hukum.
Dalam proses RPH, setiap hakim MK mempunyai pendapat dan pandangan.
Seperti mengenai alat bukti atau saksi ahli yang sudah dihadirkan.
Untuk kemudian disepakati dalam satu keputusan yang akan disampaikan dalam sidang pleno pengucapan keputusan pada Jumat nanti.
Fajar juga menyebut pembahasan dalam RPH dilakukan tertutup.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Di Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta.
Dito, hingga Senin sore seperti apa jalannya rapat permusyawaratan hakim atau RPH?
9 hakim MK ini benarkah?
Jika hakim telah sepakat, pembacaan keputusan dapat kemudian dipercepat.
Ya, halo, selamat sore.
Eva, memang berdasarkan informasi terbaru yang saya peroleh.
Dapat dikatakan bahwa rapat permusyawaratan hakim yang dilakukan oleh 9 hakim Mahkamah Konstitusi.
Dapat dikatakan berlangsung dengan lancar.
Dapat saya informasikan bahwa memang ada beberapa hal yang akan dibahas.
Salah satunya adalah kewenangan dari mahkamah sendiri.
nah mereka akan melakukan pertimbangan hukum
Nah, dalam kewenangan mahkamah mereka menilai apakah keputusan apa saja yang boleh dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Berdasarkan Undang-Undang Dasar dan juga sejumlah undang-undang lainnya.
Selain itu juga Mahkamah Konstitusi akan membicarakan soal kedudukan hukum atau legal standing dari pemohon itu sendiri.
Apakah mereka secara hukum memiliki landasan yang cukup untuk mengajukan permohonan mereka.
Selanjutnya satu hal yang akan dibahas juga adalah pokok permohonan. Nah,
Pokok permohonan itu sudah sesuai dengan hukum atau tidak.
Terus kemudian akan dilakukan konklusi oleh Mahkamah Konstitusi.
Selanjutnya akan dikeluarkan juga dengan keputusan.
Untuk informasi lebih lanjutnya, kita akan langsung berbincang saja dengan juru bicara Mahkamah Konstitusi, Pak Fajar Laksono.
Halo, selamat sore Pak Fajar.
Selamat sore, Mas.
Pak Fajar bisa ceritakan sedikit nggak?
Ini kan hari pertama dilakukannya rapat pemusatan hakim.
Soal proses berjalan sendiri gimana kalau kami tahu?
Ya, pertama harus kami sampaikan bahwa RPH itu.
Permusyawaratan hakim itu kan bersifat tertutup.
Tentu persisnya kami tidak tahu apa yang terjadi, dinamika apa yang terjadi di persidangan itu kan.
Apa di RPH itu.
Tetapi bahwa secara prinsip memang.
RPH itu adalah forum bagi 9 hakim konstitusi itu untuk
Ia membahas apa pun yang terkait dengan perkara.
Apakah itu legal standing, apakah itu posita.
Apakah itu petitum dan bagaimana dikaitkan dengan jawaban termohon dan seterusnya.
Termasuk mencermati alat.

Itu semuanya dibahas dalam forum RPH.
Tetapi sekali lagi karena sifatnya yang tertutup.
Kita tidak banyak atau tidak semua orang bisa tahu persisnya berjalan seperti apa.
Tapi hari ini kami memastikan bahwa RPH berjalan dengan lancar.
Dan satu keputusan penting yaitu bahwa pengucapan putusan nanti dilaksanakan tanggal 2.
dua puluh tujuh artinya dipercepat
Kami. 27.
ada percepatan satu hal
Dipercepat. Ya.
Ada percepatan satu hari karena semula kami mengagendakan tanggal 28 Juni gitu.
Meskipun tanggal 28 Juni itu konteksnya adalah paling lama MK memutuskan.
Tetapi siang tadi RPH memastikan bahwa pengucapan putusan.
Sidang pengucapan putusan yang terbuka untuk umum itu dilaksanakan Kamis 27 Juni mulai pukul 12.30.
Apakah pihak-pihak terkait, baik pemohon, termohon,
Dan juga pihak terkait sudah diinformasikan mengenai hal ini.
Ya, tentu sesudah RPH itu mengeluarkan keputusan itu.
Tindak lanjut pertama yang penting dilakukan.
Tadi sudah dilakukan oleh kepanitraan MK.
Adalah menyampaikan pemberitahuan atau panggilan sidang di tanggal 27 Juni itu nanti kepada para pihak.
Apakah itu pemohon, termohon, pihak terkait, dan Bawaslu.
Artinya siang ini kami sudah mengirimkan surat itu.
Dan mudah-mudahan para pihak dan Bawaslu sudah membaca.
Sudah mengetahui bahwa sidang akan berlangsung nanti hari Kamis.
Dengan dipercepatnya keputusan ini, sidang keputusan ini,
Apakah masih akan dilangsungkan RPH untuk beberapa hari ke depan ini?
Iya, RPH akan tetap berlanjut gitu.
RPH itu adalah forum untuk menyepakati hal-hal yang krusial.
Bahwa di luar RPH itu masing-masing hakim konstitusi yang 9 ini.
itu bisa saja melakukan
Itu bisa saja melakukan pendalaman secara mandiri di dalam ruang kerjanya masing-masing.
Terkait dengan ya alat bukti misalnya atau hal-hal lain yang terkait dengan perkara.
Kemudian hal-hal yang krusial itu diputuskan di dalam rapat permusyawaratan hakim.
Itulah nanti hasilnya yang akan dituangkan di dalam putusan.
Dan putusan itu yang nanti akan dibacakan dalam sidang hari Kamis.
Dengan dipercepatnya keputusan sidang keputusan sendiri.
Apakah bisa diasumsikan bahwa Mahkamah Konstitusi, terutama hakimnya,
Semakin mendekati sebuah keputusan.
Ya, ini soal kesiapan saja sebetulnya.
Jadi dalam penanganan perkara ini ternyata majelis hakim memastikan bahwa.
Putusan Mahkamah Konstitusi dalam sengketa hasil Pilpres ini.
Ternyata sudah siap dibacakan pada tanggal

Meskipun RPH masih akan berlangsung.

Itu sudah siap diucapkan pada hari Kamis.
Kenapa harus menunggu hari Jumat kan begitu.
Inilah yang penting disampaikan adalah perubahan agenda.
Atau percepatan itu betul-betul karena pertimbangan internal MK.
Terutama pada aspek kesiapan dalam MK mengucapkan putusan itu.
Tidak ada hal-hal lain di luar kepentingan Mahkamah Konstitusi.
Baik, terima kasih Pak Fajar atas keterangan waktunya.
selamat sore selamat berterakan semuanya balik
Tadi wawancara saya dengan juru bicara Mahkamah Konstitusi, Pak Fajar Laksono, yang menyatakan bahwa sidang keputusan pembacaan hasil akan di Pilpres yang diajukan oleh Prabowo Subianto dan juga Sandiaga Uno akan dimajukan menjadi hari Kamis tanggal 27 Juni mulai pada pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Kita kembalikan ke Anda.
Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Gedung Mahkamah Konstitusi Jakarta. Terima kasih.